Ya, tempat hiburan malam menjadi magnet tidak hanya bagi pemuja kenikmatan.
Namun juga menjadi magnet perputaran uang.
Tidak ada penjelasan rinci ada apa di balik tembok pelindung Hotel Alexis.
Namun saya coba berikan gambaran pada Anda terkait informasi yang bisa didapat.
Alexis merupakan hotel serta tempat hiburan yang sebelumnya mengantongi izin berdiri.
Sebagai Gria Sehat, hotel dan tempat hiburan.
Bangunan ini memiliki 7 lantai dan jam operasional.
Senin sampai Sabtu pukul 1 siang hingga 3 dini hari.
Serta hari Minggu dan hari libur 12 siang hingga 2 dini hari.
Dari situs resmi Alexis sendiri, Alexis memiliki beberapa kegiatan usaha.
Di samping hotel, yaitu klub dan bar lounge di lantai 1 dekat lobi utama.
Kemudian di lantai berbeda ada restoran bercita rasa Indonesia.
Chinese food, serta makanan Jepang.
Lalu ada juga Sis Karaoke.
Dan di lantai 7 Bathhouse Gentleman Spa.
Nah, di lantai 7 ini yang disebut-sebut sebagai tempat atau lantai berkegiatan terlarang.
Yang diduga sebagai sarang bisnis esek-esek.
Penutupan Alexis sebagai bisnis prostitusi terselubung memanas.
Usai penertiban lokalisasi Kalijodo pada 2016 lalu.
Meskipun Alexis dan Kalijodo adalah dua kelas berbeda.
Penyebabnya Alexis lebih akrab bagi kaum menengah ke atas.
Yang menyambangi tempat hiburan malam.
Tapi faktanya gemerlap kehidupan malam menjadi magnet perputaran uang.
Bagi para pelaku usaha, misalnya di Kalijodo.
Dengan lebih dari 50 kafe dan karaoke yang tersebar di area seluas 1,6 hektar.
Kawasan lokalisasi Kalijodo menjadi tempat prostitusi terluas di wilayah DKI Jakarta.
Sejak tahun 1950-an, tempat ini dikenal sebagai tempat para pria hidung belang di ibu kota.
Banyaknya pengunjung yang bisa mencapai puluhan ribu orang dalam semalam.
Membawa keuntungan besar bagi para pelaku dan pelaku usaha di sana.
Menurut data Kecamatan Penjaringan, Jakarta Utara,
Diperkirakan terjadi transaksi uang sekitar 1 sampai 1,5 miliar rupiah pada akhir pekan.
Sedangkan transaksi pada hari biasa mencapai ratusan juta rupiah.